Jelang mudik Lebaran 2017, CNN Indonesia akan memberikan informasi terkait kesiapan jalur mudik Pantai Utara atau Pantura.
Dan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama menjelajahi jalur Pantura dari Jakarta dengan menggunakan sepeda motor.
Transportasi ini juga akan menjadi pilihan bagi para pemudik.
Berikut liputannya untuk Anda.
Halo pemirsa semua, Assalamualaikum.
Saya Albi Pratama, dan sebagian dari pemirsa mungkin ada yang bertanya-tanya.
Ini saya berpakaian lengkap dan berkendara sepeda motor, kira-kira mau ngapain ya?
Saya kasih bocorannya deh.
Jadi saya mau mengajak pemirsa semua untuk menjelajahi sejumlah rute yang nantinya akan dipakai sebagai rute mudik 2000.
Seperti yang kita tahu memang jelang Lebaran biasanya masyarakat di Indonesia ini punya tradisi pulang ke kampung halaman masing-masing atau yang biasa kita sebut dengan nama mudik.
Rute yang saya tempuh menuju jalur Pantura.
Diawali dari Jalan Raya Kalimalang.
Itu sepeda motor arah Kalimalang, Bekasi, Cikampek. Sip.
Jadi kita akan memasuki kawasan Kalimalang.
Menuju ke arah Bekasi sebelah sana.
Jalanannya rusak, rusak, rusak.
Ketika kita memasuki Jalan Raya Kalimalang dari arah Jakarta menuju ke arah Bekasi, kita akan bertemu dengan proyek pembangunan jalan tol elevated Becakayu.
Atau jalan tol Bekasi, Cawang, dan juga Kampung Melayu.
Jalan tol layang ini memiliki panjang lebih kurang 21,5 km.
Dan karena adanya pembangunan ini, maka Jalan Raya Kalimalang pun
Menjadi lebih sempit.
Dan kepadatan arus lalu lintas tidak dapat terhindarkan karena
Kendaraan dari dua arah, baik dari arah Jakarta menuju ke arah Bekasi maupun sebaliknya.
Ini cukup ramai dan saling berebut jalan seperti itu.
Pembangunan proyek tol layang Becakayu bertujuan untuk mengurai kepadatan yang selalu terjadi.
Di Jalan Raya Kalimalang maupun Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Banyaknya jumlah kendaraan yang melintas membuat pemerintah harus segera merampungkan.
Proyek dengan nilai investasi mencapai 7,2 triliun rupiah ini pada akhir 2017.
Meski diharapkan akan menjadi jalur yang dapat memecah arus kendaraan di kawasan ini.
Proyek pembangunan tol layang ini menyisakan sejumlah masalah lain.
Dan masalah lain yang ditemukan dari adanya pembangunan proyek jalan tol layang Becakayu
Di ruas Jalan Raya Kalimalang ini, lihat ini.
Jalannya rusak dan bergelombang.
Bagi pengendara yang mungkin
Jarang sekali lewat jalur ini, harus lebih ekstra hati-hati.
Karena jalannya ini bergelombang, berlubang, retak-retak, dan ada yang beda ketinggian.
Dan itu tentu berbahaya, apalagi ketika hujan turun.
Karena masih adanya proyek, banyak sekali tanah-tanah.
Ini bisa mengotori jalan dan itu membuat jalan licin.
Menjelang arus mudik Lebaran,
Diprediksi, Jalan Raya Kalimalang, Jakarta Timur akan dipadati oleh sejumlah kendaraan pemudik.
Khususnya sepeda motor.
Untuk dapat menghindari jalur Kalimalang, ada rute alternatif.
Yang bisa dipilih bagi pengendara yang hendak menuju kawasan Bekasi.
Yakni melalui Jalan Kiai Haji Abdullah Syafiei.
Kemudian masuk ke Jalan Jenderal Basuki Rahmat di kawasan Kampung Melayu.
Dilanjutkan menuju kawasan Duren Sawit, Pondokopi, dan berakhir di Kota Bekasi.
Itu dia solusi dari saya bagi Anda yang ingin menghindari.
Hiruk pikuk yang terjadi di Jalan Raya Kalimalang ini.
Setelah melakukan penelusuran dan pengamatan di Jalan Raya Kalimalang,
Saya akan melanjutkan perjalanan ke lokasi selanjutnya.
Tetap saksikan Jelajah Mudik CNN Indonesia.
Albi Pratama, Jakarta.